Ngasih makan? Bukannya tadi Ayang Kiki udah bawain uya semur jengkol yang rasanya wow, amazing.
Siapa yang ngomongin situ? Orang Kiki belum kasih makan Putra Kidul. Nih, Putra Kidul Tamagotchi.
Pemberian dari Mas Randy. Ini kalau nggak dikasih makan nanti dia mati lagi. Gimana dong? Elah, ayang Kiki.
Ayang Kiki, ngapa jadi mainnya begitu? Ya Ren, kenapa? Halo Pak, saya mau info Pak. Saya
Lihat ada Pak Nino di kantor polisi Praja 5, Pak.
Dan saya ikutin diam-diam. Saya dengar kalau dia mau ketemu sama Angga.
Nino mau ketemu Angga.
Nino tahu dari mana tentang Angga? Saya juga kurang tahu, Pak.
Ren, kamu ikuti terus Nino ya. Cari tahu.
Kalau ada apa-apa kabarin saya.

Bapak mau ke mana ya? Bukannya tadi urusan mobil Bapak sudah beres?
Iya Pak, ini saya mau mengunjungi tahanan yang bernama Erlangga.
Bapak tunggu dulu, karena Saudara Erlangga sedang menerima kunjungan lain.
Gawat, saya nggak bisa ketemu Angga sekarang. Jangan sampai Pak Nino bertanya ke Angga soal.
Hubungan Pak Al dan Pak Roy. Ya udah kalau gitu. Saya tunggu ya, Pak. Silakan.
Tadi saya nggak fokus.
Ini aspal bukan busa.
ini duduk itu saya bantu bawa ke rumah sakit ya
Saya iparnya Aldebaran.
Apa Anda tahu?
Hubungan antara Aldebaran dan juga.
Lo iparnya dia.
Jangan pernah sebut nama dia di depan gua.
Udah mati belum?
Udah mati kan?
Andin baru aja siuman.
Memang kemarin sempat kritis.
Jangan bikin keributan di sini.
Tunggu, saya belum selesai bicara.
Saya nggak ribut lagi di sini.
Gue gak ada urusan sama lo.
Aldebaran suruh datang ke sini ngomong sama gue.
Sudut ya kaki gua.
lihat dimana ini

Aduh, aduh, aduh, aduh, ayang Kiki. Gila, lihat-lihat dong. Jadi muka Uya jadi kuyup begini. Yang
Emang Uya mau bantuin doang kok. Ah, Ya lagian bikin kaget aja sih.
Kiki lupa belum kasih makan. Ngasih makan? Bukannya tadi yang Kiki udah bawain Uya.
Semur jengkol yang rasanya wow, amazing. Dih, siapa yang ngomongin situ? Orang Kiki belum kasih makan putra.
Kidul. Nih, Putra Kidul Tamagotchi pemberian dari Mas Randy. Ini kalau nggak dikasih makan nanti dia
Elah, Ayang Kiki, Ayang Kiki, ngapa jadi mainnya begituan? Ingat umur, ingat usia, Ayang Kiki.
Lagian si Randy nggak jadi pelit amat, segala mainan bocah dikasihin. Mendingan juga Uya yang udah.
Jelas memberikan janji untuk sehidup semati, setulus hati Uya yang paling dalam. Aku nggak.
Butuh janji-janji ya Uya. Lagian Mas Randy itu ngasih ini tuh ada tujuannya, ada.

Ingin tahu ketekunan Kiki merawat Tamagotchi Putra Kidul ini.
Berarti kalau Kiki bisa merawat si Tamagotchi ini.
Otomatis suatu saat nanti Kiki bisa merawat dengan keyakinan penuh Putra Kidul.
Penuh tanggung jawab dan kasih sayang.
Makanya Kiki kasih nama Tamagotchi ini itu Putra Kidul, putranya Kiki dan Abdullah Randy.
Selamat sore, Pak.
Kok Bapak bisa ada di sini ya? Ada apa, Pak?
Randy kan orang kepercayaannya Al.
Saya ada kepentingan.
Anda sendiri ngapain kemarin?
Ini Pak, saya habis ngurusin mobil saya yang kemarin hilang dirampok.
Sukses buat mobilnya.
Pak Nino merahasiakan dari saya kalau dia ketemu Erlangga.
Pak Nino menanyakan sesuatu soal Pak Al ke Erlangga.
Saya udah bisa ketemu sama tahanan yang bernama Erlangga.
Tamunya udah pulang kan ya?
Tapi maaf, Pak.
Baru saja dia itu marah besar.
Dan dia itu juga menolak berbicara dengan tamu sebelumnya.
Sekarang bahkan dia tidak mau berbicara dengan siapa pun.
Angga marah besar gitu.
Tadi Saudara Erlangga bilang.
Kalau dia hanya mau menemui seorang saja.
Yaitu Pak Aldebaran.
Angga pengen ketemu sama Pak Al.
Buat apa ya?
Ya udah kalau gitu.
Saya permisi, Pak, ya.
lima bulan plus aku gak mau chek

Halo Ren.
Di sana Angga jadi marah besar ketika ketemu sama Pak Nino, Pak.
Dan dia menolak untuk ketemu sama siapa pun.
Kecuali ketemu sama bapak.
Mau apa lagi Angga ketemu sama gue?
Makasih informasinya ya, Ren.
Oh ya Ren, habis ini kamu langsung pulang aja istirahat di rumah ya.
Baik, Pak. Makasih.
Ini anggrek kesayangannya Nino, Pak. Oh iya. Ma. Hah?